Kementerian Sekretariat Negara mengunggah julukan untuk 6 Presiden Republik Indonesia yang telah habis masa jabatannya.
Masing-masing presiden memiliki pencapaian berbeda-beda semasa menjabat dan merupakan ciri khas dari masing-masing presiden.
Presiden RI pertama Soekarno dijuluki sebagai Bapak Proklamator.
Adapun Presiden Indonesia kedua Soeharto disebut sebagai Bapak Pembangunan.
Presiden ketiga Indonesia, Baharudin Yusuf Habibie, dijuluki Bapak Teknologi.
Karena jasanya di bidang teknologi dan industri pesawat terbang.
Adapun Presiden keempat Abdurrahman Wahid atau Gus Dur dijuluki sebagai Bapak Pluralisme.
Karena dianggap memberikan gagasan-gagasan mengenai pentingnya menghormati perbedaan.
Sebagai bangsa yang beragam dan lantang dalam membela minoritas.
Adapun Megawati Soekarno Putri sebagai Presiden RI kelima mendapat julukan sebagai Ibu Penegak Konstitusi.
Salah satunya karena ia sebagai pencetus berdirinya Komisi Pemberantas Korupsi.
Susilo Bambang Yudhoyono mendapat julukan Bapak Perdamaian.
Karena banyak berpartisipasi dalam misi perdamaian dunia.